Memperebutkan anak yang dititipkan.
Dua orang kerabat di Goa, Sulawesi Selatan beradu mulut.
Dan berakhir di Polres Gowa pada Kamis dini hari.
Korban sebelumnya menitipkan anaknya yang masih balita kepada pelaku.
Untuk mengasuh selama 2 bulan.
Lantaran korban hendak bekerja di Kota Makassar.
Namun saat mengambil kembali anaknya,
Pelaku enggan mengembalikan sang anak kepada ibunya.
Karena pelaku yang masih kerabat sambung korban.
Meminta ganti biaya pengasuhan yang digunakan selama ini.
Setelah 2 bulan kembali, korban meminta anaknya.
Pelaku meminta tebusan 3 juta.
Yaitu berupa uang untuk selama penggantian rugi hak asuh dari anaknya.
Pada saat itu juga korban tidak menyanggupi untuk membayar.
Dan pada saat itulah terjadi tindakan penganiayaan yang dilakukan oleh pelaku.
Pelaku kini mendekam di sel tahanan Mapolres Gowa.
Dan terancam kurungan penjara selama 7 tahun.
Atas kasus penganiayaan sesuai dengan pasal 351 KUHP.
Serta Undang-Undang Perlindungan Perempuan dan Anak.
Tim Liputan CNN Indonesia.